Maafin abang ya, jangan marah dong.
Abangnya cuma bercanda.
Kalau bercanda, jangan soal duren.
Ih, ketawa dia.
Maaf Bu, minggir Bu, awas.
Pak, maaf, Pak.
Minggir, Pak, minggir.
Awas, minggir, minggir.
Ih, Bapak ngagetin ibu saja.
Ibu yang ngagetin bapak.
Pak, Ibu mau bicara.
Bapak juga mau bicara.
Ibu mau bicara soal penting, soal bunga.
Bapak juga soal penting.
Soal Mas Pur yang mabuk duren.
Mas Pur mabuk durian kenapa?
Pasti dia dikecewakan oleh wanita.
Mas Pur itu memang suka begitu, Pak.
Dia tidak suka lihat dirinya sendiri.
Jadi jatuhnya seperti pungguk merindukan rembulan.
Bu, kan harusnya bapak yang cerita.
Bunga itu kan mulai beranjak remaja.
Jadi remaja itu biasa pacaran.
Ibu nggak perlu cemas.
Tapi Pak, Bunga itu kan anak kita satu-satunya.
Pacaran itu membuat dia malas belajar.
Belum lagi pergaulan bebas.
Itu yang buat ibu cemas.
Bu, menurut buku psikologi yang Bapak baca.
Pada usia seperti Bunga.
Bu, Bapak kan belum selesai bicara.
Ini Bang, minum dulu.
nih bang minum dulu
nih bang minum dulu
Makanya bang, kalau makan apa-apa itu secukupnya aja.
Ya abang kagak tahu.
Kalau makan durian 4 biji berdua bisa bikin mabok.
Kok abang gak bilang kalau makan duriannya 4 biji berdua?
Emang kenapa sih, Tat?
Kalau abang makan durian yang 4 biji berdua.
Makan durian 4 biji berdua sama perasaan sayang.
Iya, kalau abang sayang sama Tati, abang makan duriannya 2 biji aja.
Yang duanya lagi abang bawa ke rumah.
Tati kan pengen, Bang.
Pur, kamu masih marah sama saya gara-gara jari kamu saya gigit?
Mabok duren. Wah, sungguh tidak keren.
Mendingan kita ke warung Pomumun biar diminumin teh anget, biar puyengnya hilang.
Gue gak kuat jalan.
Kamu mau saya gendong ke warung Pomumun?
Maaf Pur, kamu berat, gendongnya gak jadi ya.
Lu masih ngambek.
Makan duren.
Ya udah, bulan depan abang beliin.
Kalau bulan depan keburu musim layangan, Bang.
Itu maksud abang.
Yang, jangan ngambek dong.
ya udah abang
ya udah abang
ya udah abang
ya udah abang
Pur, kamu kuat kan bawa motornya?
Enggak, kan motornya berat.
Maafin abang ya, jangan marah dong. Abangnya cuma bercanda.
Kalau bercanda jangan soal duren.
Ji.
Ketawa dia.
Maaf, Bu, minggir, Bu, awas.
Awas, Bu, maaf. Pak, maaf, Pak.
Minggir, Pak, minggir.
Awas, awas, minggir, minggir.
Bang, tadi saya tanya, kok nggak dijawab?
Gua lagi kesel sama emak gua.
Kesel kenapa, Bang?
Pertanyaan lo udah bikin gua kesel sama lo.
Mau makan, Bang, lapar.
Kalau gue lagi kesel, lo nggak boleh makan.
Awas minggir, Bu, Teh, Neng, awas minggir, maaf ya.
Apa itu sih, Pur?
Ya Allah. Eh, sini sini, dudukin dudukin.
Pur, lu kenapa?
Mabok duren, Pok.
Eh, kenapa lu yang jawab?
Kan purnya lagi mabok duren.
Gua orang mabuk durian jadi bikin gagu.
Ya Allah, beneran gagu.
Bang, keselnya udah belum?
Kalau lo nanya mulu, kesel gua nambah.
Eh, Pur, emang lu makan durian berapa biji sih sampai mabok begini?
Tapi lu minum teh anget, enakan kan?
Pur, cepetan jawab.
Allah, pecah dah gelas gua.
Lagi dipoto sama kamu.
Gue moto diri gue sendiri.
Pur, foto saya lagi satu cepretan aja.
Hati-hati ya, Bang.
Ingat kalau di perempatan lihat kiri kanan depan belakang.
Kalau kiri kanan udah biasa.
Kalau depan belakang, gimana caranya?
Kiri, kanan, depan.
Iya, susah ya Bang ya kalau lihat ke belakang.
Apalagi sini motor?
Tis, gue lagi foto buat teman-teman gue di kampung.
Saya juga mau buat dikirim lewat pos ke keluarga saya di kampung.
Ngapain dikirim lewat pos? Kirim aja lewat Facebook.
Facebook itu apa?
Media sosial itu apa?
Kalau gitu ngapain diajakin ngomong, Bang?
Ya, Bang, jalan ya.